Jakarta semakin maju saja, sudah ada MRT nantinya, LRT dan lain sebagainya.
Ini ada yang cukup miris di mana puluhan siswa yang tinggal di pelosok Maros, Sulawesi Selatan bertaruh nyawa dengan menyeberangi sungai yang dalam dan deras untuk bersekolah.
Para siswa tidak punya pilihan lain karena melewati sungai adalah akses satu-satunya untuk ke sekolah.
Beginilah kondisi siswa yang ada di Dusun Dama, Desa Bontomatinggi, Kecamatan Tompobulu, Maros, Sulawesi Selatan.
Setiap hari mereka bertaruh nyawa menyeberangi sungai yang memisahkan kampung dengan sekolah hanya dengan menggunakan sebuah ban yang ditarik oleh seorang siswa SMP yang harus bolak-balik menjemput satu persatu siswa lainnya.
Mereka pun harus mengantri menunggu giliran untuk menyeberangi sungai.
Sementara siswa lain yang bisa berenang menyeberangi sungai dengan membawa tas yang tidak boleh sampai basah.
Mereka tidak punya pilihan lain. Pasalnya, akses menuju dan pulang sekolah hanya bisa dilalui melalui sungai ini.
Bahkan saat kondisi air sungai meluap.
Baik siswa maupun warga yang berada di seberang sungai terisolir.
Puluhan siswa pun terpaksa harus meliburkan diri selama beberapa hari menunggu air sungai surut.
Kondisi ini sudah mereka alami sejak dulu, namun seolah luput dari perhatian pemerintah.
Selain menantang maut dengan menyeberangi sungai, para siswa juga harus berjalan kaki sejauh 3 km setiap harinya untuk sampai di sekolah.
Di kampung mereka, tidak satupun sekolah yang didirikan, meski anak usia sekolah cukup banyak.
Menyeberang apanya tadi adiknya? Adik sama temannya. Oh, kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3. Kamu kelas berapa?
Kelas 2 SMP. Kelas 2 SMP. Iya. Ini tiap hari begini, Dek? Iya. Tiap hari? Iya. Oh, kalau airnya besar bagaimana?
Airnya besar. Ada yang tinggal di mana? Di seberang sungai? Iya.
Pakai ban ya? Pakai ban.
Kalau airnya deras bagaimana?
Adek, ini semua nih naik ban semua atau bagaimana?
Sekolahnya jauh nggak, Dek, dari sini? Agak jauh.
Lalu, sebuah jembatan sudah mulai dibangun oleh pemerintah bersama warga.
Namun hingga kini, jembatan itu belum juga rampung.
Padahal jembatan ini telah dinantikan oleh warga selama berpuluh-puluh tahun.
Sudah berapa lama Pak kondisi seperti ini di kampung Bapak ini?
Dari dulu lah, dari dulu, dari nenek.
Sejak dulu. Tahun berapa itu, Pak?
Pokoknya lama lah dari tahun.
Bahkan Bapak sejak lahir mungkin.
Iya, sejak lahir lah.
Puluhan tahun ya, Pak?
Yang jelasnya ada nenek lah dulu.
Sejak dari dulu memang tidak ada jembatan ya Pak?
Ya, tidak ada memang jembatan.
Akses satu-satunya cuma ini.
Ya cuma itu ini saja, cuma berenang.
Berapa desa, Pak, di sini?
Di seberang. Di dalam itu.
Berapa desa, Pak?
Dua desa sebenarnya di sini.
Dua desa di sebelah.
Melewati sungai ini dua desa, Pak.
Mereka berharap jembatan yang telah dibangun ini bisa segera rampung untuk mereka gunakan.
Tidak hanya bagi para siswa.
Jembatan ini tentunya akan membuat hasil produksi pertanian dan perkebunan warga di seberang sungai bisa terdistribusi dengan baik.
Barang-barang kebutuhan warga juga bisa lebih mudah didapatkan.
Muhammad Bakri, Maros.